Ruas Jalan MH Thamrin, Jakarta Pusat, baik yang mengarah Sudirman maupun sebaliknya,
Terlihat berbeda dari hari-hari biasanya pada Jumat pagi.
Jika biasanya ruas jalan ini ramai dipadati kendaraan,
Namun 3 hari jelang Lebaran, kondisinya berbanding terbalik.
Tak ada keramaian maupun kemacetan arus lalu lintas.
Selain ruas Jalan Ahmad Thamrin, kondisi serupa juga terlihat di kawasan Bundaran Hotel Indonesia hingga kawasan Sudirman.
Jalanan terlihat lengang.
Sepinya ruas jalan di ibu kota kali ini dimanfaatkan oleh sejumlah warga untuk bersepeda.
Mereka mengaku senang lantaran dengan kondisi jalan yang sepi.
Para pengendara dapat beraktivitas dengan lancar.
Ini jauh berbeda dengan keadaan sehari-hari di kota Jakarta, apalagi.
Ini hari kerja ya.
Biasanya di sini jam-jam segini sudah penuh sekali.
Lancar-lancar aja jalanan.
Di mana-mana untuk DKI sepi ya Pak jalan?
Bisa dikatakan begitu.
Diprediksi kondisi serupa akan terus terjadi hingga hari Idul Fitri lantaran sebagian warga ibu kota telah mudik ke kampung halaman.